Beginilah aktivitas Sudirwan dan Wawan, dua dari sejumlah petugas Dinas Perhubungan yang bertugas memantau arus mudik yang melintas di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Di era modern saat ini, petugas Dishub masih melestarikan cara menghitung jumlah kendaraan secara manual.
Dengan cekatan, tiap mata dan jari petugas melihat dan menghitung jumlah kendaraan yang melintas di jalur Pantura.
Untuk menjaga konsentrasi, mereka bahkan tidak dianjurkan berbincang, apalagi menerima telepon selama menghitung. Nah, mulai jam saya dapatnya istilahnya waktu siang.
Kesepakatan dengan anggota yang sama-sama istilahnya ya berganti 1 jaman atau 2 jam untuk istirahat. Harus teliti kita ya, pala pilih motor sama kendaraan mobil pribadi, Kijang, bis, gitu ya. Ya harus teliti.
Ngitung motor ya harus cepat dan teliti ya.
Perhitungan ini dilakukan 24 jam bergantian selama arus mudik dan balik Lebaran.
Jadi Komara, Indramayu, Jawa Barat.